Masih mengenai kontroversi TGB, nama Muhammad Zainul Majdi alias Tuan Guru Bajang dicoret dari daftar calon presiden yang direkomendasikan Persaudaraan Alumni 212 setelah menyatakan dukungan kepada Joko Widodo. Dikutip dari cnnindonesia.com, juru

Mengaku tidak terlalu kaget dengan pernyataan dukungan TGB karena melihat sikap politik Partai Demokrat selama ini. Sebelumnya pada bulan Mei yang lalu, Persaudaraan Alumni 212 menggelar Rakornas di Cibubur, Depok, Jawa Barat. Dari Rakornas ini muncul 5 nama calon presiden yang bakal direkomendasikan.
Merekomendasikan PA 212 kepada partai politik. Selain Rizieq Shihab, ada beberapa nama yang direkomendasikan sebagai calon presiden. Di antaranya Prabowo Subianto, Tuan Guru Bajang, Yusril Ihza.
jadi anda lihat ini sikap pribadi tgb atau berhubungan dengan partai yang dinaungi tgb sekarang gitu
PA 212 sepakat berkomitmen untuk patuh dan tunduk kepada

tersanda atau bagaimana karena kita juga melihat ada beberapa kelompok ada tokoh ada orang partai yang pernah bersama kita

delapan puluh derajat arahnya untuk mendukung daripada penguasa saat ini
jadi maksud anda tgb sendiri ditekan gitu

Anda lihat ini sikap pribadi TGB atau berhubungan dengan partai yang dinaungi TGB sekarang gitu? Partai Demokrat maksudnya. Saya nggak paham ya kan sikap pribadi TGB, mungkin juga karena kasus diperiksa KPK kan kita nggak paham tersandra atau bagaimana. Karena kita juga melihat ada beberapa kelompok, ada tokoh, ada orang partai yang pernah bersama kita tersandra dengan kasus pidana berbalik 180 derajat.
Arahnya untuk mendukung daripada penguasa saat ini. Begitu. Jadi maksud Anda TGB sendiri ditekan gitu? Jadi kami nggak Ada tekanan-tekanan secara hukum kemudian akhirnya berbalik arah gitu mendukung Jokowi.
Gitu maksud Anda? Sepertinya kita melihat seperti itu karena dia berani mengorbankan posisi ulama. Kalau nggak kepepet, dia akan menjaga harga diri, harkat martabat sebagai seorang ulama yang harus memang membela ulama, tidak mendukung daripada pro penista agama, tidak mendukung daripada kriminalisasi ulama. Itu saya.
Baik, Bang Novel, tadi Anda bolak-balik mengatakan Partai Demokrat, Partai Demokrat, dan Partai Demokrat.
Emang apa hubungannya kemudian keputusan ini dengan keputusan atau sikap Partai Demokrat sendiri, Bang Novel?
Jadi Demokrat ini menurut kami yang memang PA 212 ini Persaudaraan Alumni.
Di jajarannya adalah banyak mayoritas dari orang-orang FPI.
Yang Demokrat ini punya jejak hitam terhadap FPI.
Dari kiprahnya 2004 sampai 2014 itu jejak hitamnya kepada kita itu sangat jelas.
Yang nggak pernah berpihak kepada kita.
Oke, apakah hal ini tidak dipertimbangkan, Bang?
Kemudian sampai nama TGB akhirnya dicalonkan dan diumumkan menjadi orang-orang terpilih.
Lima orang terpilih dari puluhan orang calon presiden alternatif gitu ya.
Kemudian dicalonkan oleh PA 212.
Apakah informasi, intuisi ini tidak dipertimbangkan oleh teman-teman PA 212 sampai akhirnya mengeluarkan rekomendasi ini, Bang Novel?
Jadi kita sudah pertimbangkan karena kan posisi beliau belakangnya adalah berstatus, ya kan, ulama.
Itu adalah pertimbangan kita yang kita sangat berhusnuzon mempertimbangkan daripada keulamaannya.
Itu yang kita masukkan ya kan di antara lima.
Walaupun sebenarnya banyak yang keberatan.
Banyak yang keberatan ya.
Tetapi kita selipkan masukin satu yang memang justru kandidat dari antara lima itu calon presiden.
Ada posisi ulama yang sudah berpengalaman menjadi gubernur dua periode gitu.
Dan kita pertimbangkan sebagai dua kali posisi sebagai gubernur.
Baik, Bang Novel, respon atau reaksi Habib Rizik sendiri melihat apa namanya sikap politik TGB ini gimana, Bang Novel?
Sudah ada informasi belum bagaimana respon Habib Rizik?
Itu kita belum ada informasi dari beliau langsung.
Nanti kalau memang ada informasi langsung akan persaudaraan alumni 212 akan memuat rilis atau maklumat pernyataan resmi dari sikap persaudaraan alumni.
Yang langsung disampaikan oleh Ketua PA 212 yaitu Slamet Ma'arif.
Nanti pasti akan ada.
Bang Novel, apakah PA 212 tidak mau tabayun dulu?
Apakah langsung mencoret saja tidak mau konfirmasi atau ngobrol dulu dengan atau tabayun dengan TGB sendiri?
Bang Novel sebelum mencoret secara resmi gitu, Bang?
Jadi kalau memang, jadi dengan catatan kalau memang, ya kan.
Selama ini kan berita kalau memang sudah positif mendukung daripada Jokowi itu harga mati buat kita untuk.
Bisa mempertahankan PGB.
Karena kita harga mati, nggak bisa mendukung Jokowi dan partai-partai yang mendukung penista agama itu kita nggak pernah akan toleransi.
Baik, terima kasih Bang Novel, Bang Mumin atas perbincangan dan konfirmasinya kepada CNN Indonesia.
Itu tadi Novel Bamumin, jurubicara dari Persaudaraan Alumni 212 yang bergabung lewat jalur telepon.